Waktu aku dapat beasiswa, dia yang paling banyak menolong aku.
Aku tahu soal event ini, aku tahu. Kamu kan pernah bikin aku cemburu mengenai hal ini, ya kan? Kamu bilang dia menemukan
Apa pun, kamu tuh nggak boleh naksir sama dia. Aku nggak janji ya kalau dia seganteng.
Kita bicara lagi pernikahan anak-anak kita, Kang. Benar, ayo Pak, ayo, ayo. Ayo. Ayo. Sialan. Kenapa rencana yang udah hampir
Tiba-tiba jadi muntah lagi.
Rencana apa lagi sih yang harus gue lakuin untuk ngancurin mereka?
Jangan mikir yang jelek-jelek lu ya.
Ntar muka lu gua kutuk jadi jelek.
Pesanan saya udah jadi?
Bu, sebentar ya.
Julie, kamu pesen baju di butik kamu sendiri.
Bukan gitu, Mil.
Kamu inget kan? Dulu aku pernah minta kamu gambar sketsa baju pengantin.
Juli, gambar aku itu kan jelek banget.
Kok mau kamu bikinin baju?
Kamu tuh terlalu meremehkan kemampuan kamu, Mil.
Ini Bu pesanannya, mau dicoba dulu.

saya sedang tac lovi
Ini baju yang aku gambar.
Gimana? Sekarang kamu percayakan kalau kamu memang berbakat?
Nih, kamu lihat. Ini gambar yang kamu bikin waktu itu.
Serius deh, Bel, muka kamu tuh culun banget tau gak sih kalau lagi bengong.
Ini aku sama sekali nggak nyangka. Bener, aku sama sekali nggak nyangka.
Coba lihat deh, Mil. Ini ada SMS dari Evander.
Aku akan sampai Jakarta besok jam 10 pagi.
À bientôt itu artinya.
Sampai ketemu ya, gini-gini aku juga ngerti bahasa Perancis, Jo.
Kita akan jemput kamu di bandara ya.
Akhirnya aku bisa ketemu juga sama Evander.
Kamu tahu kan, Mil?
Waktu aku dapat beasiswa, dia yang paling banyak menolong aku.
Iya, Jul, aku tahu soal event ini, aku tahu.
Kamu kan pernah bikin aku cemburu mengenai hal ini.
Ya kan? Kamu bilang dia menemukan bakat kamu.
Jadi gitu ya cemburu.
Aku ketemu sama Ivan aja nggak pernah.
Kamu belum pernah ketemu sama Ivan.
Loh, kamu bilang katanya Ivan yang ngebantu modal untuk membesarkan Jaya Company.
Yaudah, aku cerita ya.
Tapi kamu jangan cemburu. Iya, apa?
Gitu aja belum apa-apa udah cemburu.
Jadi gini, Mil. Ivan itu ngakunya sebagai secret admirer aku.
Dia seorang pengusaha muda yang kaya raya dan selama ini sih aku sering ketemu sama asistennya.
Oh, jadi dia itu penggemar gelap kamu.
Pokoknya, begitu kamu ketemu dia besok,
Mau dia seganteng apa pun.
Kamu tuh nggak boleh naksir sama dia.
Cie, Kak Diandra ketawa nih ya. Mendingan aku sekarang pulang. Ya, aku harap kamu tahu apa yang aku
Diandra.
Oke. Dan coba kita jalanin cinta kita.
Gue juga gak akan ingin melihat.

ya jadi gitu kan dia

dan coba kita jalani
gue hampir kehilangan akal
gimana memisahkan kalian
tapi gue juga gak akan
ingin melihat kalian
menikah dan bahagia
Cara ini terlalu sederhana.
Apalagi buat seorang Juli.
Lu harus disiksa.
Seperti lu menghayat.
Lu akan teriak, Juli.
Lu akan teriak sampai mati.
Bisa minta bantuannya bawain koper, Mbak?
Situ siapa?
Saya supirnya Pak Ivander. Oh.